SMS-in alamat sini. Temen ibu mau ke sini. Ya. Terima kasih ya. Sini. Sini udah pulang, Bu.
Cindy di dalam.
Udah pulang dia?
Pantesan tadi nggak ada di toko mebel.
Telepon dari siapa, Bu?
Mungkin dari langganan menjahit ibu di kampung.
Lihat sini ah. Lama kok dibilang.
Ibu SMS Irfan?
Ibu kasih tahu Irfan alamat di sini. Iya.
Ibu kasihan sama Nak Irfan.
Dia ingin ketemu kamu.
Minta pertanggungjawaban kamu karena sudah menjual bengkel dan rumah sepupunya.
Ibu udah ngancurin kebahagiaan aku, tau gak, Bu?
Ibu udah gak ganggu ketenangan aku.
Ngapain ibu kasih tahu alamat sini ke Irfan?
Kan aku udah bilang sama ibu, jangan kasih tahu Irfan.
Mendingan Ibu pergi dari sini sekarang.
Pergi, pergi, pergi.
Pergi. Enggak.
Bu Ranti nggak boleh pergi dari sini.
Kalau Bu Rati pergi, aku sama siapa, Om?
Hei, kamu jangan ikut campur ya.
Ini urusan saya.
Ingat, saya udah nikah sama ibu kamu.
Jadi otomatis saya jadi ayah kamu.
Dan kamu nggak boleh membantah semua perintah saya.
Sekarang ibu pergi.
beresin barang barang itu
Nggak boleh, Bu Rati nggak boleh pergi.
oke sekarang pergi
Gak boleh, ibu gak boleh pergi.
Mah, mah, jangan biarin Bu Ranti pergi, mah.
Om Doni udah ngusir Bu Ratih.
Om Doni jahat, Ma.
Dia ini cuma bikin masalah di sini, tau gak?
Mendingan dia pergi.
Doni, ibu gak pernah buat masalah.
ibu hanya kepengen deket deket anak ibu
Ibu hanya kepingin deket dengan anak ibu.
Yang sudah ibu lahirkan dan besarkan.
Sadarlah, nak, sadar.
Sebelum kamu terlambat memanggil aku ibumu.
Jadi benar dia itu ibu kamu?
Aku kan udah bilang sama kamu berkali-kali.
Kalau dia tuh bukan ibu aku.
Udah berapa kali aku bilang sama kamu, dia bukan ibu aku.
Ini orang bikin susah.
Mendingan pergi, pergi. Ayo pergi. Pergi. Lepas. Lu emang
Ibu lu sendiri yang telah membesarkan lu.
Melahirkan lu dari kecil, lu nggak akuin.
Rumah lu rebut.
Bengkel sepupu gua lo rebut.
Semua lu jual.
Kamu tuh siapa ya?
Kalau lu gak kenal sama gue.
Ibu lu sendiri aja yang melahirkan lu gak ingat.
Tapi lu jangan lupa, Don.
Harta yang lu dapetin dengan cara seperti ini gak akan pernah bertahan lama.
Dan lu gak akan pernah bisa hidup tenang.
Karena lu udah nyakitin ibu lu sendiri, Don.
Kalau kamu ngerasa saya ngambil harta keluarga kamu.
Buktiin dong, buktiin.
Kalau kamu punya buktinya, bawa saya ke polisi.
Gue akan buktiin.
Tadinya gue pikir lu masih punya hati nurani dan sedikit rasa malu.
Tapi ternyata lu hanya seorang manusia serakah yang gak tahu diri.
Jangan buang air mata ibu untuk anak durhaka seperti dia.
Berhenti.
Sudah.
bu rati jangan pergi
Nunggu apa lagi?

Ma, lepasin, Ma. Bu Rati nggak boleh pergi dari sini, Ma. Lepasin. Masuk ke kamar.
Kenapa laporan keuangan bengkel yang kamu kasih ke aku nggak sama dengan kuitansi pembayaran yang ada?
Aku nggak peduli dengan laporan keuangan bengkel kamu.
Aku gak suka ya, kamu mulai kasar sama Vivi.
Aku gak akan biarin siapa pun kasar sama dia.
Sebaiknya kamu pergi dari sini.
Enak aja kamu nyuruh aku pergi dari sini.
Aku nggak akan pergi dari sini sebelum kamu kembali semua uang aku yang kamu ambil.
Aku tahu sebenarnya kamu menikahi aku karena ingin memanfaatkan aku.
Tapi kamu akan tahu apa yang aku lakukan buat kamu.
apa yang akan kamu lakukan kehidupan ini gitu
Udahlah, Bu. Ibu jangan bikin.
Saya juga salah, Bu.
Saya terlalu percaya sama dia.
Jadi Ibu jangan merasa bersalah sama saya, Bu.
Gue gak akan pernah mengikhlaskan harta itu buat lu, Don.
Mudah-mudahan harta itu akan cepat habis.
Mau dibawa ke mana Vivi sama barang-barang?
Cindy menelpon aku.
Dan dia menyuruh aku membawa Vivi untuk tinggal bersamaku.
Karena dia mau keluar negeri dengan pacarnya.
Kamu siapin mental aja.
Siapin mental untuk kehilangan segalanya.
Kalau dia sudah merelakan aku dengan Vivi.
Itu artinya dia tidak akan kembali lagi ke rumah ini.
Ternyata si Haris bener.
Cindy udah pergi.
Tapi aku harus tenang aja.
Aku tenang aja karena sertifikat rumah sama bengkel masih sama aku.
Ternyata Cindy udah ngerencanain kepergiannya selama ini.
Aku nggak boleh panik.
Aku nggak boleh panik.
Aku masih punya solusi.
Aku masih bisa palsuin sertifikatnya.
Aku masih punya cara.
Terus aku jual.
Kan mobilnya masih ada sama aku.